Bukan hanya tentang wisata pantai atau mencicipi lezatnya kuliner khas Melayu.
Pulau Bintan juga memiliki beberapa objek wisata religi.
Salah satu yang bisa dikunjungi adalah wihara unik yang bernama Wihara Seribu Patung.
Informasi ini akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa.
Siti Garba Bodhisatwa atau populer dengan nama Wihara Seribu Patung.
Tempat ibadah umat Buddha ini telah menjadi ikon wisata religi terkenal di ibu kota Provinsi Kepulauan Riau, Tanjung Pinang sejak 2000.
Pasalnya, di sini terdapat sekitar 500 patung lohan atau pengikut Buddha yang ukurannya setinggi 1,5 hingga 2 meter.
Patung ini berjajar rapi di area luar wihara.
Di sini tidak hanya diperuntukkan bagi masyarakat untuk beribadah, bagi orang Buddha saja.
Tapi juga masyarakat dari beragam agama bisa melihat dan menyaksikan patung-patung.
Ada sekitar 500-an patung yang ada di sini dengan ekspresi dan juga raut muka yang berbeda-beda di tiap patungnya.
Tidak sedikit turis lokal dan mancanegara yang datang menyaksikan patung unik dengan beragam ekspresi ini.
Wisatawan hanya bisa melihat tiap detail ornamen patung di balik pagar besi tanpa boleh memegang patung langsung. Bagus sih.
Bagus sih karena emang kayak bukan di Indonesia jadinya kita kalau hasil fotonya sih kayak bukan di Indonesia.
Cuma kalau ngeliat, kalau cuma memang kurang anu kali ya, ijo-ijonya kurang.
Di area Wihara Seribu Patung juga terdapat bangunan megah bermaterial batu.
Di bagian atas gapura terdapat atap bertingkat berarsitektur khas negeri tirai bambu.
Wihara unik ini bisa menjadi destinasi wisata religi saat berkunjung ke Tanjung Pinang.
Indrayani Laksmi, Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.